Sejumlah wisatawan tampak masih menghabiskan waktu di Taman Safari Indonesia Puncak Bogor.
Pada libur panjang pergantian tahun 2021. Mereka pergi bersama keluarga dengan menyiapkan hasil.
Rapid test antigen. Beberapa wisatawan mengaku merasa aman pergi ke destinasi wisata yang memiliki ruang.
Terbuka dan wilayah yang luas sehingga bisa menghindari kerumunan. Ya, Taman Safari destinasi yang
Menurut saya aman sih, karena kan kita di alam juga. Begitu sih pertimbangannya. Karena sekian.
Lama kan di rumah terus. Ya, manfaatin momen aja sih keluarga. Tahun ini lebih sepi ya? Lebih sepi, lebih enak.
Juga jalannya tadi di Taman Safari sendiri juga nggak terlalu ramai. Nyenangin anak-anak aja lagi.
Libur sekolah juga sama ya bismillah aja lah, aman juga insya Allah. Sangat berbeda ya, sepi.
Sepi banget, mungkin karena kebanyakan.
Liburnya juga kepanjangan, jadi memang banyakan yang lebih milih ke pulang kampung sih kayaknya gitu.
Dibanding dengan ke wisata-wisata dan lebih aman, mereka mungkin lebih aman juga ngerasanya.
Untuk melakukan tracing dan menjamin keamanan pengunjung, pihak Taman Safari menyediakan
Rapid test antigen di tempat dengan biaya Rp65.000. Namun demikian, pengelola Taman Safari mengatakan
Pada libur Natal dan Tahun Baru kali ini terjadi penurunan pengunjung hingga 65.
Night pun ditiadakan karena aturan dari Pemkab Bogor yang mewajibkan tempat wisata tutup pukul 7 malam.
Ya, sejak diberlakukan perpanjangan PSBB ini, kita sekitar 3 ribuan pengunjung ya setiap.
Hariannya. Ya kalau dibanding dengan waktu pandemi kan, sebelum pandemi kan kita.
Hari-hari biasa itu bisa 5 ribuan, 6 ribuan, kalau weekend itu bisa 8 ribuan, di atas 8 ribuan gitu.
Nah, harusnya kita ini musim libur panjang ini harusnya kita lebih meningkat lagi. Kalau tidak.
Ada pandemi ini ya, harusnya. Aturan menunjukkan hasil rapid test antigen bagi wisatawan yang dikeluarkan.
Pemkab Bogor secara mendadak diakui Emeraldo menjadi salah satu faktor sepinya pengunjung Taman Safari Indonesia.
Satrio Adi, Egy Agung, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.